Belum, Kur. Coba naik dikit, Kur, naik dikit, Kur, naik dikit. Oke. Udah nih. Gimana di bawah? Coba kiri deh, Kur. Kiri, Kur, kiri, Kur.
Aku Maskur, pemuda kampung yang selalu berusaha bersyukur dalam meniti tangga kesuksesan.
Putar Kur, putar Kur, putar Kur. Udah 360 derajat ini. Kabar Kur, kabar Kur. Kur. Kur. Ya termasuk seperti
Pak Leh. Pelan-pelan. Walah, kalau ini mah bukan kesleo. Cuma butuh rutin untuk
Pijit ini. Oh, bisa aja Pak Leh. Kalau setiap minggunya saya panggil Pak Leh, bisa tekor saya.
Gak usah khawatir kalau itu. Nih ada member harian, mingguan, bulanan lengkap.
Buset, lengkap gitu ya? Yo, bro. Apalagi kalau udah member, udah termasuk servis all in.
Ada yang kurang ya ini uang. Kenapa, Pak? Kayak kurang ada yang manis-manis gitu. Pak.
Aja kalau kurang manis. Ini, Pak. Nah, gitu dong. Bentar ya.
Ini kembaliannya. Oh iya. Insya Allah ini barokah dan manis. Hei, ingat daftar member ya, hari Senin.
Obat untuk segala macam usia, macam penyakit. Yang lemah syahwat bisa diobati.
Semua. Ini kaki apa bodi mobil?
Koko punya solusinya ya. Jangan khawatir, Koko bawakan sesuatu nih. Ini.
Obat oles luar biasa. Ini asli dari Afrika. Afrika. Dari Zimbabwe. Yang ini? Sama. Yang ini.
100.000. Yang ini? Sama. Nah. Sama semua. Nah, iya. Jadi ini sekali oles langsung sembuh.
Bapak saya dulu di Afrika 2 hari digigit buaya, kakinya hilang. Waduh. Penyakitnya hilang.
Oh, Ya. Iya. Coba, ini coba dioles. Oh. Ya. Dioles. Khusus masnya hari ini tak kasih diskon 10%. 90%.
Oh ya Mas, ini dijamin ya kalau nanti nggak berkhasiat, garansi. Saya kasih garansi 1
Ya disyukuri sajalah. Mau berbentuk kertas, logam, yang penting masih sah buat belanja.
Gimana rasa dalamnya? Yakin nih Kron, ada hadiahnya. Kita ini udah temenan.
Berapa lama, Kur? Masih aja nggak percaya sama omongannya Sukron.